Densus 88 menangkap dua terduga teroris di Jalan Tole Iskandar, Depok, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Keduanya dilumpuhkan dengan tembakan.
Inilah video di media sosial yang menunjukkan waktu sesaat setelah dua orang yang diduga teroris jatuh ditembak oleh polisi.
Dari laman cnnindonesia.com, Karo Penmas Divisi Humas Polri, Brigjen M. Iqbal menyatakan bahwa terduga teroris yang ditembak berinisial AA dan AZ.
Diduga keduanya akan melakukan aksi saat pelaksanaan Pilkada serentak di Jawa Barat pada 27 Juni 2018.
Dalam proses penyergapan, AA dan AZ melakukan perlawanan dengan menyerang petugas sehingga dilumpuhkan dengan tembakan yang menyebabkan tersangka tewas.
Saat ini jenazah kedua tersangka telah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Menurut Iqbal, AA dan AZ diduga merupakan anggota kelompok Jamaah Ansharut Daulah atau JAD.
Kedua terduga teroris juga pernah mengikuti pelatihan.
Semi militer di Gunung Gede pada tahun 2014 bersama tokoh ISIS asal Indonesia, Bahrumsyah. Sementara masih di hari yang sama di Depok, Jawa Barat, polisi kembali
Menembak terduga teroris yang juga akan melakukan aksi saat pelaksanaan Pilkada serentak 2018 di Jawa Barat. Dari laman
Cnnindonesia.com, tempat perkara atau tempat kejadian perkara berada tepat di depan gang sebuah kontrakan. Tersangka adalah mantan deportan.

Tiga terduga teroris, dua terduga teroris AA dan AZ yang ditembak di Sukmajaya Depok meninggal dunia. Sementara MM yang ditangkap di Mekarjaya Depok masih hidup dan sudah diamankan oleh polisi. Sementara itu Mabes Polri menyatakan
Akan vonis mati terdakwa terorisme yang juga pimpinan Jamaah Ansarud Daulah Aman Abdurrahman bisa menjadi langkah baik bagi deradikalisasi pelaku teror. Meski berharap.

kedua terduga teroris juga pernah mengikuti pelatihan
Sesuai dengan kapasitasnya, pengadilan akan melakukan keputusan juga.